Kita awali berita dari Pamekasan, Madura.
Puluhan pelajar sebuah pondok pesantren.
Minggu pagi tiba-tiba pingsan usai melakukan imunisasi difteri.
Diduga para pelajar ini pingsan akibat keracunan vaksin yang diberikan oleh puskesmas.
Kepanikan keluarga siswa Ponpes Al-Falah Sumbergayam, Kecamatan Kadur, Pamekasan.
Langsung menyelimuti ruang perawatan Puskesmas Larangan.
Para siswa yang dibawa ke puskesmas ini merupakan siswa yang mengalami pingsan masal.
Usai menerima imunisasi difteri.
Mereka dipindah ke puskesmas ini setelah Puskesmas Kadur.
Sudah tidak mampu menampung siswa yang pingsan massal.
Peristiwa pingsan masal ini berawal saat siswa Al-Falah.
Mengikuti program imunisasi difteri pada hari Sabtu 10 Februari kemarin.
Usai imunisasi, awalnya hanya dua murid yang mengeluh sakit usai disuntik.
Sehingga keduanya dipulangkan.
Namun sejak Sabtu malam, murid lainnya banyak mengeluh kesakitan.
Tercatat 38 pelajar mengalami kesakitan dan pingsan yang mayoritas perempuan.
Jumlah korban diperkirakan akan terus bertambah.
Lantaran sebagian masih dirujuk ke
Sejumlah puskesmas dan rumah sakit di Pamekasan.
Terkait kasus ini, petugas kepolisian Resor Pamekasan.
Langsung melakukan pemeriksaan tertutup terhadap Kepala Puskesmas Kadur.
Polisi juga mengamankan ratusan botol vaksin difteri.
Termasuk 45 botol bekas vaksin TD yang dianggap bermasalah.
Polisi juga menyita alat suntik yang telah dipakai untuk dijadikan barang bukti.